Maaf, tadi sengaja nggak saya angkat.
Pagi-pagi udah meeting, Bos.
Sekalian ngopi pagi di kafe.
Oh gitu. Saya sama Deden udah di markas, Bos.
Langsung operasi aja, bertiga sama Lea.
Dia belum waktunya operasi. Biar saya yang handle.
Kenapa kamu tiba-tiba masuk ke Academy of Bandung Copet?
Ada alasan yang lebih masuk akal selain iseng?
Kalau alasan kamu apa?
Aku memenuhi kriteria mereka.
Pengangguran, miskin, lemah iman, terus aku direkrut mereka.
Emang kriterianya itu?
Kok aku nggak tahu?
Kamu gak pernah ditanya kamu pengangguran, miskin, lemah iman.
Nggak diajak, aku yang mau.
Berarti sebelum kamu datang ke kampus Academy of Bandung Copet, kamu udah tahu.
Kalau Deden sama aku.
Tahu dari siapa?
Deden bilang ke kamu.
Oke, nggak usah dibahas lagi apa atau kenapa.
Sekarang gini aja.
Kita satu tim, kita saling tahu, saling kenal keluarga sama temen masing-masing.
Kita sama-sama tahu.
Dan soal ini nggak boleh bocor ke siapa pun.
Ke keluarga kita, ke teman.
si bos belum ada

aku akan mau habis sesi pekerjaan sekarang

tak nangis seperti dulu
kamu kayak aneh muj difficulty sebelum jualannya

Tadi sengaja nggak saya angkat.
Pagi-pagi udah meeting, Bos.
Saya sama Deden udah di markas, Bos.
Langsung operasi aja.
Bertiga sama Lea.
Dia belum waktunya operasi.
Pakai angkot ini juga?
Kamu masih nggak
Dadang.
Sejak kapan tukang cilok kenal istilah cuti?
Masih mau libur.
Kalau masih miskin mah.
Setelah kamu tolak, kabar Ubed gimana?
Gak tahu, gak ada kabar.
Kenapa kamu ditolak?
Yang kedua, mungkin karena Ubed bukan laki ganteng.
Yang pertama belum kamu sebut.
Yang pertama, mungkin karena Ubed miskin.
Ubed udah setahun lebih jualan cilok.
Hampir 2 tahun.
Aku sedih hubungan baik aku sama Kak Ubed kayaknya bakalan rusak.
Kalau ketemu lagi, pasti situasinya jadi nggak enak.
Ya udah, nggak usah ketemu lagi aja, gampang kan?
Berkurang atuh temen aku.
Kalau cuma satu mah biarin aja.
Ih, gak bisa gitu. Kita itu harus banyak teman.
Setiap harinya harus tambah banyak teman.
Harus baik sama semua orang.
Ini bukan salah kamu, Diza.
Yang salah kamu.
Suka sama perempuan cantik.
Memangnya nggak boleh?
Bukannya nggak boleh.
Masa kamu gak ngerti?
Kamu di mana?
Di belakang kamu.
Kamu ikut saya sama Deden.
Saya nggak diajak.
Kamu ikut bos saeb.
Kenapa kita nggak berempat aja?
Perintah bos saeb nggak boleh dibantah.
kami mau ke rumah
Turun di mana?
Saya duluan ya.
Pinjaman maksimal 1 juta.
Kalau nggak jadi pinjam, nggak apa-apa.
Waktu saya datang, harusnya kamu langsung berdiri.
Pengembalian uang maksimal diangsur 10 kali.
Sekali dalam sebulan, setiap tanggal yang sama dengan tanggal peminjaman uang.
Terlambat satu hari dari tanggal jatuh tempo dianggap terlambat satu bulan.
Kalau keberatan, saya nggak maksa.
Enggak, enggak masalah.
Waktu interview kemarin, kamu bilang gak punya pacar.
Ini rumah kontrakan?
Bulanan atau tahunan?
Kalau bulanan nggak bisa ya, Kang?
Gak bisa, harus tahunan.
Dan masih dikontrak di sini sampai masa angsuran selesai.
Kebetulan saya kontraknya tahunan.
Kontrak rumah selama setahun.
Kamu sama dia lagi break.
Iya.
Berada.
Pada situasi masih pacaran enggak.
Sudah putus juga belum.
Kecenderungannya gimana? Bakal balik lagi pacaran atau putus?
Menurut saya sebaiknya putus.
Supaya tidak mengganggu perjalanan karir kamu.
Kan udah aku bilang jangan bohong.
Kalau nggak bohong, udah pasti gagal.
Kalau bohong ada peluang berhasil.
Tapi tadi kamu udah bohong dan gak berhasil.
Kamu harus belajar dari mantan istri saya.
Belajar menjadi perempuan yang tegas dalam mengambil keputusan.
Ketika dia merasa harus bercerai dengan saya.
Dia nggak ada kompromi.
Saya digugat cerai dan akhirnya saya menjadi duda seperti sekarang ini.
Mantan istri.
apanya orangnya bisa itu sih

Kamu ada rencana mau nikah lagi?
Memang ada yang mau?
Saya punya rencana untuk menikah lagi.
Saya butuh teman untuk menikmati kesuksesan di.